Jadi bapak-bapak ini telah mengejar laki-laki itu sebelum terjadinya kecelakaan.
Benar, Pak. Kami mengejar pria itu karena pria itu sudah mengirimkan kue berisikan racun ke rumah saya.
Sehingga anak saya sekarang masuk rumah sakit.
Apa Bapak mempunyai bukti?
Saya ada rekaman CCTV-nya, Pak.
Di sini terlihat jelas.
Pria itu mengambil kue di toko kue dan dikirimkan ke saya.
Mereka pada ngapain ya?
Kok sembunyi-sembunyi di situ?
Akhirnya hari ini datang juga.
Denger gak sih dia omongan kita tadi?
Yang penting kita harus waspada sama dia.
Apa? Sakit rasanya, Pak. Sakit sekali. Papa tahu, No. Ini pasti menyakitkan buat kamu. Tapi
Papa kan pernah bilang sama kamu.
Itu sudah punya seorang papa.
Dan papanya Reina itu Aldebaran.
Kalau Al itu sudah memberikan cinta kasih dan tanggung jawabnya.
Yang dibutuhkan Rena.
Terhadap sosok seorang papa.
Dan itu bukan kamu, Noh.
Aku menyesal, Pak.
Aku benar-benar menyesal.
Papa ngerti penyesalan kamu, Noh.
Tapi ini semua sudah terlambat.
Kamu pun harus hati-hati dalam bertindak.
Jangan sampai kamu menghancurkan.
Hati Rena buat dua kalinya.
Aku benar-benar hancur, Pak.
Itu pun yang Elsa rasakan, Om.
Elsa benar-benar menyesal.
Tapi sayangnya kamu gak memberikan kesempatan ke Elsa sedikit.
Bukan cuma sekali, Pak.
Tapi sudah berkali-kali aku kasih kesempatan.
Kondisi Elsa sangat memprihatinkan.
Dan sampai detik ini.
Hati kamu tidak tergerak sedikit pun.
Karena apa yang aku alami, Pak.
Semua perbuatan dari Elsa.
Kamu sadar gak, Nok?
Kamu juga salah, Nok.
Dia punya belas kasihan.
Untuk membiarkan kamu ketemu sama Rena.
Mana belas kasihan kamu sama Elsa?
Kepada wanita yang bertahun-tahun mencintai kamu.
Mengabdi sama kamu, Noh.
Dan wanita itu sekarang mengandung anak kalian.
Mana belas kasihan kamu?
Papa.
papa gak tahu
Terima putri papa diperlakukan seperti ini.
Kondisinya Rena sudah stabil dan baik.
Bapak dan Ibu tidak perlu khawatir.
Cuman sekarang kondisinya masih lemas dan pusing.
Alhamdulillah ya dok ya.
Tolong Ibu pantau ya.
Biar Rena nanti mau makan dan minum yang banyak.
Dan jangan lupa juga.
Obatnya diminum sesuai anjuran.
Tuh denger apa kata dokter.
Harus banyak makan dan minum obatnya.
Ma.
Dok, apa Rena udah boleh pulang sekarang, dok?
Belum, Pak. Kami masih harus terus observasi kondisinya sampai besok.
Kamu cepet sembuh ya sayang.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak, Bu.
Ma.
Nggak di sini.
Ya sayang, sebentar ya.
Papa lagi di jalan.

Papa lagi sibuk sayang. Mama udah teleponin berkali-kali gak diangkat.
Tapi aku mau peluk papa, Ma.
Loh, kan ada opa.
Mau dipeluk sama opa gak?
Ya opa aja yang peluk deh, ya.
Opa yang peluk.
Ngantuk mulu.
Tidur di mobil lah.
Ini hadiah buat anak bos.
Ntar kalau

Lu mau dapat nilai D?
Lu apaan sih dari tadi marah-marah mulu?
Iya nih, lagian salah bonekanya juga.
Empuk banget, bikin ngantuk tau nggak?
Jadi bapak-bapak ini telah mengejar laki-laki itu sebelum terjadinya kecelakaan.
Kami mengejar pria itu karena pria itu sudah mengirimkan kue berisikan racun ke rumah saya.
Sehingga anak saya sekarang masuk rumah sakit.
Apa Bapak mempunyai bukti?
Saya ada rekaman CCTV-nya, Pak.
Di sini terlihat jelas.
Pria itu mengambil kue di toko kue dan dikirimkan ke saya.
Untuk sampel kuenya sedang diperiksa di laboratorium.
Sedang dicek kandungan racunnya itu seperti apa.
Kami akan menyelidiki kasus ini dengan serius.
Dan kami juga akan berkoordinasi dengan pihak rumah sakit.
Terima kasih banyak, Pak.
Tolong diperiksa lebih lanjut.
Karena saya pribadi saya tidak kenal dengan pria itu.
Saya yakin dia adalah orang suruhan.
Kami juga telah membawa.
Sepeda motor, dompet, dan ponsel milik Pak Lukman sebagai barang bukti.
Kalau begitu kita tunggu kabar baiknya, Pak, ya.
Dari penyelidikan kasus ini.
Mudah-mudahan bisa cepat terbongkar.
Kami pamit ya, Pak.
Makasih banyak ya lu udah bantuin gue sejauh ini.
Sorry gue ngandelin lo terus.
Mas, kamu dari mana aja sih? Aku teleponin dari tadi kok gak diangkat.
Kamu kebiasaan deh buat aku cemas.
Orangnya udah meninggal, Nin.
Ngejar orang itu, orang itu kecelakaan.
Lagi bicara dengan polisi.
Ya, polisi bilang mau mengusut masalah ini.
Mas, terus terus.
Terus kamu gak apa-apa kan kamu?
Kamu gak terluka kan, Mas?
Udah gak usah khawatir ya.
Kondisi Rena gimana?
Alhamdulillah Rena sekarang udah sadar.
Makanya dia tuh nyariin kamu terus, Mas.
Udah, selesai.
Nanti papa ke sana ya. Papa pulang dulu, papa mau mandi.
Soalnya papa habis hujan-hujanan. Papa jangan.
Main hujan-hujanan dong, nanti papa sakit loh.
Papa nggak hujan-hujanan lagi kok.
Tunggu papa ke sana ya.
Ya, Pa. Aku akan tunggu Papa.
Alhamdulillah Mas Al baik baik aja.
Iya, tapi masalahnya.
Orang yang udah kirim kue beracun itu.
nah itu sekarang gimana
Mana?
Masalah ini ditindaklanjutin sama polisi.
Suami.
Semoga semuanya cepat terungkap.
Dan kejadian seperti ini nggak terulang lagi.
Iya, Pak, aku gak mau Rena jadi korban soalnya.
iya pa aku nggak mau rena jadi korban semua
Sampai jumpa.